Saya tidak punya banyak waktu kalau kau tidak serius seperti ini.
Saya harus ke
Jawab, Ayah, jangan diam saja.
Kau tanya mata ayah merah tadi?
Ya, itu mungkin tadi karena ya.
Akibat ayah terlalu marah.
Mata yang merah.
Mata ayah itu tadi benar-benar merah.
Reaksinya sama seperti Sakti waktu menjadi manusia harimau, Ayah.
Apa kau ni tak pernah tengok mata orang merah, ha?
Orang nangis mata merah.
Orang sakit mata pun mata merah.
Orang marah pun merah matanya.
Dengan mainan bambu yang ayah berikan kepada Alam?
Di bambu itu terdapat huruf kaganga.
Yang di sana menjelaskan, Ayah.
Tentang Desa Kumayan.
Desa Para Inyi, Ayah.
Kalau ayah memang tidak ada hubungannya dengan Kumaya.
Lalu bagaimana bisa ayah memiliki bambu itu?
Alam.
Cakap cuma sekali.
Ayah tak lagi mau dengar kau cakap pasal itu.
Tak ada guna kau mengurusi pasau.
Upaya mandiri.
Sedang dalam perjalanan.
Suruh dia mempercepat kerjanya.
Karena aku ingin.
Sakti malam ini harus bisa menjadi manusia harimau yang sempurna.
Sakti nggak mau menyempurnakan ilmu sakti. Sakti.
Kamu tidak bisa menolak permintaan ini.
Sekarang Sakti minta Papa jujur.
Siapa orang tua Sakti sebenarnya, Pak?
Ada di mana mereka?
Kamu adalah anakku.
Kak.
Karena Sakti udah tahu semuanya.
Sakti tahu kalau papa cuma manfaatin ilmu harimau sakti doang.
Sekali lagi kamu membantah.
Permisi, Tuan.
Bagian depan rumah dibom, Tuan.
Siapa yang melakukan semua ini?
Saya tidak tahu, Tuan, tapi saya nemukan ini.
Ini adalah balasan atas perbuatan kau yang sengaja mengutus Sakti untuk melepaskan hewan-hewan peliharaanku.
Dia sudah menantang aku.
Siapkan pasukan untuk menghadapi dia.
Kau tetap di sini.
Jangan sampai pergi dari rumah ini.
Sakti nggak mau dikekang.
sakti gak mau dikekang
sakti gak mau dikekang
Huh.
Rajo.
Bagaimana keadaan Dang Raju sekarang?
Ratna ingin sekali bertemu dengan Dang Raju.
Ratna ingin kita berdua.
Mencari anak kita bersama-sama ke Jakarta.
Waktu kalau kau tidak serius seperti ini.
Maaf Datu Tunggal.
Sekarang kau pergilah ke Seluma.
Carilah kitab lima.
Kalau begitu saya pamit dulu ke Seluma.
Dan kau, Ratna.
Kalau kau tidak serius dalam latihan.
Jangan kau harap.
Kau bisa menemukan anakmu.
Apakah di sisa hidupku ini?
Akan selalu dirundung oleh duka.
Dan diikat oleh keresahan.
Tubuhku sudah semakin ringkih.
Kepahitan yang akan selalu membelenggu.
Kekacauan yang terjadi 17 tahun.
Itu sudah takdir.
Dalam masalah ini kau harus turun tangan.
Dan kau harus.
Turut membimbing generasi Inyek.
Aku tidak pernah.
Selain pada Pitaloka.
Kau harus turun tangan.
Apa pun yang terjadi.
Kau harus turut campur masalah ini.
Kalau itu yang terbaik.
Tidak ada pilihan lain.
Aku harus melatih silat.
Aku ingin menikmati hidupku.
Ingin menikmati di masa tua.
Aku.
Dalam keadaan seperti ini.
Aku akan mencoba.
Mengajari Ratna terlebih dahulu.
Jadi kau hanya memilih Sekar.
yang kau inginkan
Menjadi tanggung jawab.
Terima kasih, Ki Cahya.
Lo kok lama banget sih datangnya?
Aku sudah muter komplek ini dua kali, Risa.
Alamat rumahnya susah.
Terus ada gosip apa?
Sakti dibawa ayahnya Kiratus.
Dia menyerahkan diri.
Kan Sakti bilang.
Gak mau balik lagi ke bokapnya.
Tadi pagi itu Kiratu sama anak buahnya.
Datang ke rumahku.
Mereka semua menyerang rumahku.
Hanya demi menjemput Sakti.
Akhirnya Sakti menyerahkan diri.
Itu juga mungkin karena.
Dia nggak mau lihat aku dan ayahku kenapa-napa.
Kasian banget ya yang gue.
Kena musibah terus, nggak selesai-selesai.
Yaudah, kita nggak boleh diem aja.
Kita harus ngelakuin sesuatu.
Iya, aku setuju.
Aku juga sempet denger kalau papanya Sakti itu.
Berniat jahat sama dia.
Ya udah, kalau gitu sekarang kita harus bantu My Prince Sakti.
Gimana caranya, Risa?
Kita harus ke sana.
Pengawal mereka terlalu banyak.
Kalau itu nggak usah dikhawatirin.
Gue ini pacarnya Sakti.
Jadi gue tahu jalan rahasia.
Buat masuk rumahnya Kinar.